Pah, aku tuh udah pengen banget tahu punya rumah.
Aku bosen ngontrak terus ngontrak terus.
Bagus-bagus nih dari Pondok Indah mana.
Kemang, Cibubur, Cimanggis, udah tinggal dipilih doang, Pak.
Kalau dari bentuknya kayaknya yang ini ya, Pak. Bagus ya, Pak?
Ini kalau dari lokasi emang strategis banget sih, Mah.
Tapi kita harus cek dulu ya status kredit kita gimana.
Ya udah, mudah-mudahan mah aman ya, Pa.
Oke, aku tanya Lisa dulu ya.
Jangan ragu untuk menghubungi saya ya.
Lisa akan selalu senang membantu Anda.